Berjanji tidak akan mengulangi perbuatan tidak terpuji.
Itulah yang disampaikan kedua pemuda ini setelah aksinya menginjak makam keluarga pendiri Kebun Raya Bogor, Jawa Barat jadi viral.
Mereka sebelumnya terekam asyik bersuah foto di atas monumen makam.
Mereka menginjak-injak monumen sejarah sambil melompat dan tertawa.
Aksi mereka menuai kecaman karena dinilai melanggar etika wisata.
Mereka mengaku tidak tahu lokasi ini adalah situs bersejarah.
Mereka pun menyangka bangunan ini tak ubahnya lokasi wisata. Video viral yang kemarin kami naik di atas kuburan dengan sebesar-besarnya, saya minta maaf atas nama pribadi. Jangan sampai terulang kembali untuk pelajaran juga buat teman-teman sekalian kalau datang ke sini untuk lebih menghargai.
Agar kejadian serupa tidak terulang, pengelola Kebun Raya Bogor menyatakan
Akan mengawasi setiap pengunjung secara ketat.
Tim Liputan CNN Indonesia.